Nah, sambil liburan pasti tak akan ketinggalan juga untuk kulineran.
Masih berupaya konfirmasi langsung.
Tapi yang anehnya di sini pengepul tetap terima tanpa sortir dulu.
Mayatnya kemudian dibuang ke dalam sumur ini.
Keluarga berselingkuh, dia udah punya perspektif tentang.
Memang kalau yang Anda lihat sekarang ada dikotomi, ada perselisihan.
Yang kita bikin dari semen, nah kita cor di dalam tanah. Ukurannya itu berbeda-beda, tapi rata-rata.
Roni Satria, Imam Muhairib, Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
Ada sih ya beberapa ya. Dulu bahkan ada yang apa desainer dari Perancis bahkan.
Dan kalau kita lihat memang perkembangan TikTok ini kan cukup.
Kita harus konfirmasi langsung ke orangnya.
Itu tantangan sekaligus itu peluang.
Kalau dari para teman-teman di daerah ya.
Gubuk-gubuk sederhana seperti ini, mereka dalam bahasa mereka, mereka menyebutnya lapo.
Karena memang ini akan berdampak kepada pinjaman usaha real dalam negeri.
Berarti itu pertanda baik juga kan ya sebenarnya kan ya.
Supaya yakin betul ikut cawe-cawe.
Akibat kebijakan The Fed dan juga kondisi global dan juga capital outflow yang terjadi.
Ya emang udah kenyataannya begitu, mau diapain?
Soalnya kan ada keterangan malam-malam itu dia bilang.
Oke. Nah, ada ketika dalam satu hubungan ada orang yang memang karena dia sangat sensitif.
Jadi kalau dengan cedera latihannya sekali lagi ya kita latih apa yang dia bisa pada saat itu dengan intensitas yang dia atau atlet itu bisa apa namanya bisa terima.
Tidak ada faktor dari konflik dalam hubungan.
Dan bagaimana caranya mendapatkan keuntungan.
Kita masih banyak kebutuhan yang lain.
Tapi saya juga mempunyai kelebihan.
Itu ini gak sih sempet kayak ada penolakan gitu gak sih dalam diri lu?
Minimnya fasilitas listrik dan air bersih menjadi permasalahan utama di pulau ini.